Mantan guru besar itu bernama Pak Purnomo. Dia seorang doktor ilmu sosial, Bu. Beliau tinggal di Cikoneng. Iya. Beliau sedang menulis.
Tata krama di desa ini, Bu. Dan kamu sehari-harinya tinggal dengan beliau? Tapi seminggu sekali. Biasanya saya pulang ke rumah orang tua saya. Apa ayahmu juga seorang guru? Dokter, wartawan, penulis, polisi, ya semua mereka ini benar-benar harus menjaga kejujuran.
Dan nama baik mereka. Iya, Pak. Kalau mereka sudah tidak bisa dipercaya lagi, masyarakat harus
Percaya kepada siapa? Mereka akan resah. Bukan begitu, Pak? Ya, pasti. Apa jadinya kalau hakim
Bisa dibeli. Wartawan sudah berbohong, penulis tidak lagi jujur, dan polisi tidak memihak kepada.
Kebenaran. Tapi untung hal ini belum terjadi. Oh ya, sudah ada kabar dari Bu Guru. Yang Pak Sanusi.
Bilang bakal menggantikan Pak Marta di SMP Bapak. Iya. Telegramnya sudah saya terima, Pak. Nah, bagus. Bisa saya
Ajak Sarip untuk menjemput beliau di stasiun besok, Pak. Ah, silakan.
Kalau memang anak itu bisa membantu Bapak. Perempuan biasanya membawa tasnya 5 kali.
Lebih banyak dari apa yang diperlukan laki-laki, Pak. Jadi saya perlu bantuan.
Tidak ada informasi, Rip. Apakah dia akan datang sendiri atau berdua?
Di telegram dia cuma mengatakan bahwa dia akan datang hari ini di stasiun ini.
Keretanya datang terlambat.
Kapal terbang saja bisa terlambat, apalagi kereta api di stasiun kecil seperti ini.
Di desa, mereka tidak memikirkan soal keterlambatan. Mereka tidak tegang. Ya.
mereka tidak tetap yang terang hidupan di desa tidak secepat dirama kehidupan di
Kota. Di sini ukuran waktu malam, siang, pagi, sore. Tapi kalau di kota, itu sudah jam dan menit. Di Olimpiade, seseorang.
Bisa mengungguli yang lainnya hanya karena ia lebih cepat sepersepuluh detik, Pak. Ya, oleh karena itulah Arif, kita harus banyak belajar.
Kita harus belajar bagaimana cara menghargai waktu. Karena waktu.
Waktu adalah uang. Waktu adalah kesempatan. Dan
Dari kesempatan itulah kita bisa memperoleh segalanya, termasuk juga uang.
Hebat kamu, Rip.
Itulah bahayanya kalau seorang anak kecil tinggal serumah dengan seorang profesor.
Dia bahkan bisa memperbaiki kalimat seorang guru.
Bukan main kamu nih.
Halangan, Kalau ada halangan, beliau pasti mengabari Bapak.
Makin lama kamu ini makin suka berdebat dengan aku, Rip.
Kau yakin itu orangnya, Rip?
Kelihatannya kita tidak punya pilihan lain lagi, Pak.
Yang ada di sini kecuali beliau hanya nenek-nenek.
Selamat datang, Bu.
Saya tidak mengira Ibu masih semuda ini.
padahal menurut bayangan saya ibu sudah berumur empat puluh an tahun
40-an tahun. Artinya saya tidak cukup memenuhi syarat untuk mengajar.
Saya Sanusi.
Dan ini Sarip sahabat saya.
Yang sengaja saya ajak, barangkali Ibu membawa barang.
Banyak. Tapi ternyata.
551.
Seorang guru tidak membawa perlengkapan.
Banyak artis film kan.
Kita naik delman, Bu.
Belum bisa menyediakan mobil khusus.
Untuk keperluan seperti ini.
Dijemput sama Pak Sanusi dan Sarip saja.
Saya sudah bersyukur.
Terang, soalnya kan saya belum tahu.
Lokasi sekolah Pak Sanusi.
Oh ya, Salim sudah kelas berapa?
Sarip tidak sekolah.
Di tempat kami, Bu.
Dia tinggal bersama mantan guru besar dari Jakarta.
Henteu.
Mantan guru besar itu bernama Pak Purnomo. Dia seorang doktor ilmu sosial, Bu. Beliau tinggal
Di Cikoneng. Beliau sedang menulis tentang tata krama di desa ini, Bu. Dan kamu sehari-harinya
Tinggal dengan beliau? Tapi seminggu sekali. Biasanya saya pulang ke rumah orang tua saya.
Juga seorang guru? Ayah saya tidak sempat mengencam pendidikan sampai setinggi Pak Sanusi dan.
Bu Imas? Ayah Sarip seorang petani, Bu. Petani yang menggarap tanah milik orang lain.
Ketemu dulu dengan Pak Iskandar.
Sebelum nanti saya antarkan Ibu ke tempat pondokan.
Untuk sementara, Ibu nanti saya tempatkan di tempat Pak Jumadi.
Tidak jauh dari sini.
Kebetulan si Munir, anak beliau, itu adalah nanti murid di kelas Ibu nanti.
Mang, antosan sakedap ya, Mang ya.
Tunggu dulu ya, Rip ya.
Wah, Ibu gembira sekali.
Dan langsung setuju waktu Pak Sanusi meminta kesediaan kami agar Bu Imas bisa menempati pavilion kami yang kebetulan tidak terpakai.
Kebetulan anak kami si Munir sekolahnya kan di SMP tempat Bu Imas mengajar.
Bu Imas akan menggantikan Pak Marta yang dipecat itu kan?
Itu artinya Bu Imas akan memberi pelajaran sejarah.